jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Banyak memang ingin agar segera pembangunan rumahnya dimulai.
Oleh sebab itu, pagi hari ini saya ke sini untuk memastikan bahwa pertama,
Yang relokasi hari ini dimulai pembangunannya.
Hari ini relokasi dimulai pembangunannya.
Kemudian yang kedua, nanti hari Kamis, ini baru persiapan termasuk verifikasi.
Semuanya selesai nanti hari Kamis untuk bantuan yang bukan relokasi.
Yang bantuan 50 juta, 25 juta, dan 10 juta juga akan diberikan.
Hari Kamis dimulai diberikan.
Totalnya 56 ribu, bukan jumlah yang sedikit.
Kita ingin secepat-cepatnya, tapi tidak dibatasi oleh waktu.
Dan secepat-cepatnya dimulai, secepat-cepatnya selesai.
Karena masyarakat sudah kehujanan, kedinginan di tenda.